Kemarin saya habis berbohong terhadap Bos Udin.
Ceritanya sungguh panjang.
Apakah Akang bisa antarkan saya ke parkiran?
Saya cuma antar aja ya.
Pok, kenalin dulu nih saudara saya.
Beneran lu, Mai?
Jadinya mau ngambil yang mana, Mas?
Kayaknya saya nggak jadi ambil motornya.
Kalau kamu sama Kang Amin ada masalah.
Soalnya Amin temen lu.
Jangan saya atuh, Pur.
Jadi lo lebih milih Amin?
Yang udah bertahun-tahun kenal sama lu.
Bukan begitu atuh Pur.
Pokoknya lu awasin si Amin.
Kan belum ada komanya.
Kalian kompak nih ye.
Kemarin karena pacar saya telepon aja, Mas.
Terus motor yang udah diorder kemarin gimana, Mas?
Ya batalin aja lah.
Lagian juga saya baru putus semalam sama dia.
Saya lagi benar-benar mumet banget nih.
Kapan-kapan aja ya.
Beta tidak lihat kakak.
Dia juga gak liat, Kang.
Kabarin ke siapa, Kakak?
Maaf kaka, bukan beta seng mau kabarin.
Kamunya pelit banget sih.
Nanti akunya aja yang kabarin ya, Kang.
Bukan begitu, sayang.
Bukan beta seng mau kabarin.
Beta salah apa?
Kagak nyangka ya ketemunya di mari.
Lu masih kelihatan muda aja, Mai.
Bisa aja deh lo.
Kapan? Sekarang apa tadi?
Sekarang lu lihat aja sendiri.
Ada aminnya apa kagak?
kalo tadi liat
kagak juga sih
Nggak ada apa-apa, Kang.
Kang Amin teh lagi apa?
Pusing mau kerja apa?
Mudah-mudahan aja Kang Ojak bisa jual motor.
Jadi masih bisa kerja jadi sales.
Maksud saya teh.
Kemarin saya habis berbohong terhadap Bos Udin.
Ceritanya sungguh panjang.
Apakah Akang bisa antarkan saya ke parkiran?
Saya cuma antar aja ya.
Nggak usah dijawab atuh, Bang.
Ini mah udah jadi kebiasaan saya.
Terus sampai hari ini.
Udah berapa motor yang udah kamu jual?
Selamat datang di parkiran kami.
Thank you.
selamat datang di parkiran kami
tidak boleh energia
Bye.
Gua udah pegel diri mulu.

bos marah pada saya

terima kasih bos

terima kasih bos